Dengan menggunakan kamera seluloid, Roy Lolang menjalani proses syuting yang panjang.
Karena tidak mengantongi izin produksi dari Departemen Penerangan kala itu.
Film Kuldesak menjadi sebuah pemberontakan dan pergerakan dari para sineas muda.
Melawan sistem pengawasan yang ketat dari pemerintah kala itu.
Selain dianggap ilegal, tim produksi Kuldesak juga harus berhadapan dengan kondisi sosial politik ekonomi yang tak pasti.
akibat gelombang reformasi pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Kita syuting itu tiba-tiba kita udah di lokasi, saya udah di lokasi, kemudian Mira juga udah.
Pemain tuh sebagian waktu itu udah ada di lokasi.
Terus tiba-tiba semua teman-teman ini nggak, kok kru nggak bisa datang, kok nggak datang-datang, kenapa gitu kan.
Kita tunggu-tunggu kok mereka nggak pada datang gitu.
Terus akhirnya saya sempat bisa telepon satu orang, dia bilang.
Bang, ini di Diponegoro ada keributan nih di apa namanya di gedung PDIP diserbu, lagi ada berdarah apa lagi perang nih di daerah Diponegoro.
Jadi kita nggak bisa datang ke.
Jadi semua waktu itu memang semua akses menuju Jakarta itu semuanya kan ditutup gitu.
Sementara kita padahal syutingnya waktu itu di daerah Museum Fatahillah.
Tapi teman-teman kan waktu itu kan ngebase-nya di tim kan, di tim.
Jadi dia nggak bisa keluar dari tim buat menuju ke itu nggak bisa. Gitu.
Film Kuldesak menjadi sebuah jawaban atas kegelisahan para pembuat film.
Atas kebuntuan dan penurunan kualitas film Indonesia yang terjadi pada tahun.

Kondisi penurunan secara kualitas dan kuantitas film Indonesia pada dasawarsa tersebut.
Sampai membuat penyelenggaraan Festival Film Indonesia ditiadakan.
Film Kuldesak disutradarai oleh empat orang sekaligus.
Mereka mewakili generasi muda sinias Indonesia yang muak dengan segala bentuk pengekangan.
Yang diterapkan oleh Departemen Penerangan saat itu.
Jadi kalau kita mau bikin film ya di tahun-tahun 90-an awal dan jauh sebelumnya.
Kita tuh harus mengajukan izin produksi kepada negara.
Bayangkan, berarti kan ada sebuah lembaga yang akan memberikan.
Penilaian apakah ide kita itu memenuhi syarat atau tidak untuk menjadi film.
Nah, itu kan sebuah kekangan tuh.
Itu sebuah kontrol dari negara terhadap kebebasan kita mengungkapkan pemikiran.
Makanya bisa dibayangkan bagaimana perfilman Indonesia di masa itu.
Dijalankan dengan kontrol yang sangat ketat terhadap ide-ide.
Jadi kita udah tahu tuh, oh kalau kita bikin film tentang misalnya seorang polisi.
Yang berpikir tentang bagaimana ingin mendobrak sebuah kasus yang melibatkan elit gitu.
Itu udah nggak mungkin di masa itu. Tersebut.
Karena Lina di sini sudah menyiapkan fallback plan yang kami harapkan dapat segera mengatasi kekurangan-kekurangan tersebut.
Film Kuldesak lahir dengan menghadirkan empat plot cerita berbeda dalam sebuah.

Masing-masing plot cerita.
Menceritakan kisah hidup tiap-tiap karakter yang diperankan dengan apik oleh Rian Hidayat.
Oppie Andaresta, Wong Aksan, dan Bianca Adinegoro. Kalau aku sih suka
Konsep film ini terinspirasi dari film Hollywood berjudul Pulp Fiction.
Gaya berceritanya memang melawan arus dari film-film Indonesia sebelumnya.
Di saat yang lain menahan diri untuk berkarya karena gelombang reformasi dan resesi. Nawarin poster Pulp Fiction.
Kuldesak berhasil rilis pada 27 November.
Karena di masa itu ketika kita syuting di luar, buka kamera kayak begini nih.
Akan ada polisi yang datang.
Akan menanyakan, kalian dari mana?
Dari mana gitu ya.
Dan akhirnya kita kalau nggak punya izin kita diminta bubar.
Ada dua strategi waktu itu.
Saya ingat beberapa teman juga menggunakan strategi ini film mahasiswa.
Karena kebetulan kami dari
Krunya kebanyakan tuh mahasiswa yang magang dari IKJ.
Akhirnya kalau ditanya polisi, kita bilang aja, oh.
Ini film mahasiswa Pak, film ujian.
Itu teknik-teknik yang kita pakai di masa itu.
Dirilis saat kondisi perekonomian yang sedang lesu.
Kuldesak mampu meraih hingga 100 ribu penonton dalam enam layar.
Jumlah yang terbilang sukses saat kondisi perekonomian.
Masih dilanda resesi.
Salah satu faktor kesuksesan Kuldesak mencuri perhatian.
Karena genre yang dihadirkan melawan arus utama film layar lebar saat itu.
Film Indonesia itu udah sangat monoton ya pada tahun-tahun itu.
Film-film Indonesia tuh udah bener-bener film yang.
Kalaupun misalnya keluar film lain lagi, temanya horor.
Temanya tetap nggak jauh dari itu.
Kemudian isinya ya cuma film esek-esek dan film.
Silat yang menurut saya juga bukan silat yang bagus juga gitu kan.
Tapi karena Kuldesak ini juga keluar dengan.
Dengan bentuk penyajian yang sangat berbeda.
Cara bertutur berbeda, cara bercerita yang berbeda.
Spiritnya juga berbeda.
Mungkin itu yang energi itu, energi positif itu yang membuat mungkin jadi Kuldesak ini menjadi berbeda gitu.
Perjuangan dan semangat pantang menyerah penggagas film Kuldesak.
Kemudian berhasil membuat detak jantung produksi film Indonesia.
Pasca penayangannya, lahirlah film-film Indonesia yang mampu menjadi box office.
Dan menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Pada 2018 silam, perjalanan keempat sutradara Kuldesak kemudian dirangkum.
Dalam sebuah buku berjudul 20 Kuldesak.
Agar semangat perjuangan mereka dapat dipelajari oleh para generasi muda.

Matahari keluar.
untuk saat penjajah terhitung

dikatakan ilegan utama

Sherlina siap.

Sampai 2 tahun setelah peluncuran film Kuldesak, Riri Riza dan Mira Lesmana menelurkan film komedi musikal Petualangan Sherina.
Film ini dirilis pada 14 Juni 2000 yang dibintangi penyanyi cilik berbakat saat itu, Sherina Munaf.
Petualangan Sherina menceritakan tentang hubungan persahabatan Sherina dan Sadam yang diperankan oleh Derby Romero.
Keduanya berpetualang saat diculik oleh Pak Raden, suruhan Kertarejasa, karena ingin menguasai tanah pertanian milik ayah Sadam.
Film Petualangan Sherina mampu meraih 1,6 juta penonton dan menandai era baru perfilman Indonesia pada tahun.

Puncak kebangkitan film Indonesia kemudian ditasbihkan dengan diluncurkannya film Ada Apa Dengan Cinta pada 8 Februari 2002 yang diproduseri oleh Riri Riza dan Mira Lesmana.
Sebuah film genre romansa remaja yang diperankan dengan sangat baik oleh Nicholas Saputra dan Dian Sastrowardoyo.
Film percintaan dua remaja antara gadis populer di SMA bernama Cinta dengan cowok pendiam pecinta sastra bernama Rangga.
Pengemasan cerita, promosi film, sampai soundtrack filmnya betul-betul digarap dengan serius, sehingga mampu menghipnotis para remaja kota-kota besar saat itu.
Sosok Rangga dan Cinta mendadak menjadi sosok yang ingin ditiru oleh banyak remaja.
Soundtrack filmnya yang digarap Anto Hoed dan Melly Goeslaw.
Merajai tangga lagu Indonesia saat film ini meledak.
Film Ada Apa Dengan Cinta meraih 2,4 juta penonton.
Muncul film Sherina, betul tahun 98 ada film Condesa.
Itu merupakan film omnibus pertama di kita yang juga cukup diminati tetapi tidak box office.
Sherina adalah film yang justru mencapai box office pada tahun 2000.
Dan tahun 2002 muncul lagi film Ada Apa Dengan Cinta.
Nah, dua film itu kita sebut sebagai dua film yang menjadi penanda era baru perfilman Indonesia.
Nah, era baru perfilman Indonesia yang kita katakan mulai dari tahun 2000 itulah yang akhirnya memunculkan film-film digital.
Karena pada waktu itu ya bioskop banyak sekali yang tutup di daerah.
Bayangkan aja, dulu film main itu masih film baru setelah 1 tahun.
Kenapa? Karena seluloid orang menunggu.
Tapi begitu ada bajakan, muncul langsung ada, walaupun kualitasnya nggak bagus, mereka bilang udah nonton.
Director of Photography film Ada Apa Dengan Cinta, Roy Lolang menyatakan kesuksesan film ini karena dilakukan dengan riset yang mendalam.
Penataan gambarnya juga banyak dipengaruhi oleh film-film dalam dan luar negeri.
Jadi cukup panjang aku ikut di pre-productionnya apa namanya AADC itu.
Saya dengan director, dengan art director, dengan director Rudi Sujarwo, kemudian dengan art directornya Anto Sinaga, kemudian juga dengan produser Mira Lesmana.
Kita bareng-bareng waktu itu sering nonton film gitu kan untuk cari referensi film.
Ya baik itu film Indonesia maupun film luar gitu.
Salah satunya tuh ada film ya, film Indonesianya waktu itu yang kita tonton tuh ada Gita Cinta dari SMA, itu kita tonton bareng.
Kemudian ada apa ya, banyak film lah, ada Grease, ada semua kita tonton.
Data dari Badan Perfilman Indonesia menyebutkan pertumbuhan jumlah penonton film Indonesia mulai meningkat secara bertahap sejak tahun 2000.
Pada tahun 2016, jumlah penonton film Indonesia mencapai 37,2 juta dari 116 film.
Lalu pada tahun 2019, jumlah penonton film Indonesia meningkat menjadi 51,7 juta dari 129 film yang beredar.
Ini artinya pada tahun 2019 rata-rata satu film Indonesia ditonton.
400 ribu orang.
Ang.
Bangkitnya perfilman Indonesia pun sanggup memberikan kontribusi gross domestic product sebesar 15 triliun rupiah pada perekonomian nasional.
Pertumbuhan jumlah penonton yang signifikan menjadikan Indonesia peringkat ke-10 pasar film dunia dengan nilai pasar mencapai 500 juta dolar Amerika pada tahun 2019.
Ya, betul juga pada tahun 2015, 2016 itu.
Penanaman modal asing untuk perfilman itu dicabut.
Sehingga akhirnya banyak juga jaringan bioskop yang buka.
Sehingga infrastruktur bioskopnya juga bertambah.
Filmnya juga kualitasnya lebih baik.
Sehingga terjadi peningkatan jumlah penonton yang signifikan.
Bayangkan di tahun 2015 hanya 16 juta.
Di tahun 2019, pada saat sebelum pandemi mencapai hampir 50.
Dua juta.
Ada 129 film yang beredar di bioskop.
Kesuksesan para pelaku industri film Indonesia dalam membangun jumlah penonton harus menghadapi cobaan berat memasuki masa pandemi di tahun 2020.
Tak sedikit pelaku industri film nasional yang terdampak pandemi COVID-19.
Namun, tekad mereka tetap menyala.
Film Indonesia harus bisa bergerak.
Untuk kembali menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Tahun sudah, Firdaus bekerja sebagai perawat koleksi film seluloid di Sinematek Indonesia.
Sebuah lembaga arsip film nasional yang dikelola Yayasan Pusat Perfilman Haji Usmar Ismail.
Dengan teliti, Firdaus memeriksa gulungan film seluloid yang sudah mulai berjamur atau memiliki kandungan kadar asam tinggi.
Minimnya dana membuat Firdaus harus bekerja merawat arsip film-film seluloid dengan cara manual dan hanya dibantu satu orang asisten resmi.
Pembersihan film seluloid yang terkena jamur dilakukan dengan menggulung secara manual.
Dan menggunakan tisu yang sudah diberi cairan etanol.
Proses pembersihan ini dilakukan secara perlahan dan digulung lebih dari 3 kali untuk menjaga film seluloid agar tidak lengket akibat disimpan terlalu lama.
Proses pembersihan rutin dilakukan 3 bulan sekali untuk menjaga kualitas film seluloid.
Apalagi koleksi Sinematek Indonesia adalah film-film seluloid sejak tahun 1935 sampai
Sementara, jika pita film seluloid mengalami pecah atau bahkan putus, proses perbaikan menggunakan alat bernama splicer selotip khusus pita film.
Ketelitian tinggi dibutuhkan untuk menyambung pita film seluloid agar presisi dan tidak macet saat diputar di proyektor film.
Ya, kita punya koleksi dari tahun 19.

Itu emang agak sulit karena film sudah mulai rapuh, perforasinya sudah mulai pada pecah, sempal.
Jadi untuk memperbaiki kalau pipa yang pecah itu kita bisa sambung dengan splicer tadi.
Kalau memang perforasinya sudah pada pecah, kita bisa bikin dari film-film yang bekas.
Bahan baku film kita tempel dengan solasi di samping itu dengan splicer tadi.
Terus kita kerjakan itu.
Sebagai lembaga arsip film nasional non-profit, Sinematek Indonesia memiliki koleksi film seluloid Indonesia cukup lengkap.
Total ada 1.070 film seluloid koleksi Sinematek Indonesia.
Film dari era 1930-an sampai 2000-an tersimpan rapi di gudang Sinematek Indonesia.
Namun, dengan anggaran terbatas, Sinematek Indonesia membutuhkan perhatian lebih dari pemerintah untuk melestarikan film-film karya anak bangsa.
Di sini ada Sinematek Indonesia, ada perpustakaan film, ada sekolah film, gitu, ada galeri film.
Itu saya sebagai bentuk baru. Gitu.
Seluruh film-film yang ada di Indonesia dulu itu ditaruh, disimpan di sini.
Jadi makanya saya menghimbau kepada pemerintah. Ya.
Tolong diperhatikan ini.
Ini bagian yang mungkin tidak ada lagi di tempat-tempat lain.
Kalau film-film di Arsip Nasional, di itu sih itu lain. Ya.
Film-film dokumenter, ini kan film cerita semuanya.
Lengkap dengan penulisan skenario nya.
Dengan one sheet-nya, gambar-gambar begini gitu.
Itu semua kita lengkap ada.
Nah, ini tentunya pemerintah memberikan satu atensi terhadap adanya ini.
Beberapa tahun terakhir, layanan digital platform menonton secara daring sudah merambah pasar industri hiburan tanah air.
Berdasarkan data dari Badan Perfilman Indonesia,
Kondisi ini secara tidak langsung mempengaruhi jumlah penonton bioskop yang secara perlahan bergeser ke layanan digital daring di masa pandemi.
Namun, kondisi ini tidak membuat para pelaku industri film menjadi khawatir.
Mulai dari sineas, pemilik rumah produksi,
Sampai pengusaha bioskop menilai.
Munculnya platform digital tidak akan mematikan layar bioskop.
Platform digital itu punya karakternya sendiri untuk film-film tertentu.
Dan bioskop sebenarnya tetap merupakan tempat di mana kita mengalami film, mengalami sinema itu sendiri.
Jadi saya yakin ini tidak akan menjadi persaingan yang saling mematikan.
Malah bisa saling mengisi.
Kalau bagi pembuat film seperti kami.
Digital platform itu adalah sebuah ruang baru.
Kesempatan pasar yang baru.
Dan bisa membuat film Indonesia menjangkau pasar yang lebih luas di mancanegara.
Menjangkau penonton-penonton yang tinggal di Amerika, di Australia, di Eropa gitu.
Itu sebenarnya kesempatan.
Jadi saya sih bersama Miles gitu ya, dengan Mira itu menyambut banget gitu ya kehadiran digital platform.
Digital itu adalah partner dalam pemasaran. Tapi
Bioskop belum, masih komplementer. Begitu. Dulu kan bioskop hadir, datang TV swasta, dulu ada TVRI, TVRI itu komplementer aja.
Dianggap ada ya melengkapi. TV swasta menjadi substitusi sempat. Tapi akhirnya
Indonesia yang tadi kita bicarakan akhirnya menjadi begitu dekat lagi dengan penontonnya. Sekarang muncul lagi.
Tadinya digital itu komplementer, sekarang mencoba mensubstitusi.
Perjalanan film Indonesia.
Telah berjalan pasang surut selama lebih dari 70 tahun.
Selama kurun waktu tersebut, banyak putra-putri Indonesia.
Yang sudah menorehkan prestasi.
Tak hanya di dalam negeri, namun juga di mancanegara.
Pelestarian warisan film Indonesia harus dilakukan.
Agar generasi muda tahu bahwa para pendahulu mereka.
Adalah manusia Indonesia yang unggul dan berkebudayaan.
Maju terus film Indonesia.